Sama benci itu bedanya tipis. Cinta bisa jadi benci, benci bisa jadi cinta.
Sama kayak kamu sama Dadang. Sama kayak kamu sama Yola. Kum.
Satu yang bisa kita lakukan, Ceng. Yang penting.

Kamu harusnya duduk tenang jagain Sabrina main, Kang Asep.
Ini malah repot ngurusin anak orang lain.
Saya akan kerja.
Gelang istri kamu.
Kamu gak ada ya, Kang Asep?
Saya emang gak pernah gadein barang.
Gosipnya bisa dipercaya, Kang.
Ronaldo, ini susunya.
Cilok, carilok di cilokan.
Cilok cihuy mah 500-an.
Dari tadi ditungguin juga.
Di mangkok atuh cuy.
Jangan pakai saus ya.
Saya juga, cuy.
Nang 5.000 aja.
Nanti perutnya gendut.
Cowok kalau perutnya gendut kan gak enak dilihat.
Nanti malah gak mirip Kang Dadang.
Kumaha, sudah dapat penempatan belum?
Ceu Esih.
Katanya nggak memperpanjang kontrak.
Ya doain aja biar Eda yang dapet.
Kamu kan mau nikah.
Kok masih jualan?
Jadi laki-laki tuh begitu.
Ah, pas banget cuy.
Iya, cilok cihuy mah 500-an.
nah sih cuk
Ya. Iya, Om. Ayo Jennifer, sayang.
Edward bareng sama.
Om Ido ya.
Ini Febri naik.
Ini kamu depan ya.
Cinta sama benci itu bedanya tipis.
Cinta bisa jadi benci.
Benci bisa jadi cinta.
Sama kayak kamu sama Dadang.
Si Dadang teh sekarang pasti lagi diomelin terus sama Wasain.
Lagi diem aja begini.
Dikena semprotnya wasain terus kan.
Gak mungkin kan dia ngelawan mertuanya.
Pasti dia nggak akan betah di sana.
Saya masuk ke dalam dulu ya.
Ih, orang lagi seru juga masuk ke dalam.
Posisi dia sekarang sama kayak posisi saya sekarang.
Bener-bener udah kehabisan akal mak ngomong sama kalian.
Ajarin mak naik motor besok.
Biar emak yang jemput Edward tiap hari.
Ada apa ya, Mak?
Kalau saya memang sudah siap, ini kuncinya.
Saya sudah mau jemput Febri.
Tadi saya juga udah bilang sama Aceh.
Katanya Aceng ntar aja, ntar aja.
Oh, tuh lihat si Akum.
Asal akum pedut.
Mulai sama kayak Dadang kamu. Ih.
Pada ke mana, Ceng?
Ini kan sudah jam pulang sekolah.
Palingan juga mereka masih main di dalam sekolah.
Yuk ke sana yuk. Kum. Ini. Iya, Om aku.
Debbie sama Edward tidak? Yang lain kayaknya udah duluan dari tadi.
Yuk, Aceng anterin yuk.
Kan ada Denny, Mang.
Kamu anak hilang masih aja kayak begitu.
Terima kasih ya.
Doi. Sekarang mereka kelimpungan, Doi.
Mereka siapa, Kang Dadang?
Kita mau ngerjain papa kalian.
Kalau papa kalian nanya, bilang kalian gak tahu.
Jangan dulu, Doi.
Kan nanti kita ke tempat mereka lagi.